Kita ke informasi lain, jika Anda tengah menyusun rencana berlibur akhir pekan ini,
Kawasan Cikini, Jakarta Pusat bisa menjadi salah satu pilihan Anda.
Di kawasan yang pernah menjadi destinasi wisata favorit sejak zaman penjajahan Belanda ini,
Pengunjung bisa menikmati sejumlah kuliner bersejarah sekaligus menjelajah ruang angkasa.
Selamat datang di kawasan Cikini, Menteng, Jakarta Pusat.
Ini adalah salah satu destinasi wisata yang bisa dipilih kalau Anda ingin menghabiskan waktu berkualitas bersama keluarga di kawasan ibu kota.
Karena di sini tidak hanya berlibur, tapi juga Anda bisa mendapatkan berbagai edukasi dan juga kaya akan sejarah.
Terletak di pusat Jakarta, kawasan Cikini merupakan salah satu destinasi favorit untuk berwisata di kawasan ibu kota sejak dulu.
Keberadaan kebun binatang Cikini sejak 1864 adalah magnet yang membuat kawasan ini senantiasa dipadati banyak orang.
Dipindahkannya kebun binatang ke kawasan Ragunan, Jakarta Selatan tahun 1960-an tidak menyurutkan wisatawan untuk menyambangi Cikini.
Karena pemerintah kala itu menyulap lokasi tersebut menjadi kompleks seni bernama Pusat Kesenian Jakarta Taman Ismail Marzuki.
Serta membangun planetarium dan observatorium.
Planetarium dan Observatorium Taman Ismail Marzuki di Cikini merupakan satu dari 6 planetarium dan observatorium yang ada di Indonesia.

Planetarium dan Observatorium Cikini mulai dibuka untuk umum tahun.

Lokasi wisata edukasi yang lebih dikenal dengan sebutan Teater Bintang ini tetap ramai dikunjungi, terutama saat liburan sekolah tiba.
Selain menyuguhkan pertunjukan teater bintang yang menyajikan peragaan simulasi perbintangan dan benda-benda langit.
Harga tiket yang murah juga menjadi alasan utama ramainya kunjungan ke planetarium setiap harinya.
Dulu waktu saya sekolah juga pernah ke sini dan menarik sekali, sangat mengedukasi sekali ya buat anak-anak.
Tentang planet.
Karena belum pernah.
Tak hanya mengembara di jagat angkasa, planetarium juga mengajak pengunjung lebih memahami alam semesta dengan menyediakan ruang pameran benda-benda angkasa.
Sudah selesai nonton dan tahu banyak tentang luar angkasa, saatnya saya mengisi perut nih.
Karena hari ini tema jalan-jalannya adalah di tempat-tempat yang bersejarah di kawasan Cikini, makanya saya mau makannya di tempat yang

rumah makan ini adalah salah satunya
Rumah makan ini adalah salah satunya.
Mulai dijajakan sejak tahun 1940, kuliner yang khusus menyediakan menu soto Betawi ini mengklaim rasanya yang otentik merupakan daya tarik pelanggan.
Resep ini ada dari zaman kakek saya. Kakek saya itu jualan dari tahun 1940-an.
Bisa dibilang otentik karena dari bumbu-bumbunya itu dari zaman dulu sampai zaman sekarang itu nggak pernah dirubah sama sekali gitu.
Enak, enak banget. Ini kayak kuahnya tuh kerasa banget gitu, kayak dan gak cair, nggak jadi rada kental. Terus dagingnya juga empuk, terus nggak amis.
terus dagingnya juga empuk terus nggak amis

Kelezatan soto Betawi di rumah makan ini kabarnya juga mampu menarik minat sejumlah pejabat negara.
Sekarang saya mau masuk ke salah satu tempat kuliner favorit di kawasan Cikini yang sudah ada sejak tahun 1900.
Es krim Chanyan adalah satu dari tiga es krim rumahan legendaris di Jakarta yang masih bertahan hingga saat ini.
Dikenal dengan sebutan es krim canang.
Es krim yang berbahan dasar gula.
Telur dan susu ini pernah menjadi suguhan kenegaraan saat Presiden Soekarno menjamu peserta Olimpiade Tandingan yang dicanangkan Presiden Games of the New Emerging Force atau GANEFO tahun 1960.
Tak hanya untuk menjamu tamu negara, Presiden Soekarno juga sering memesan es krim canang untuk dinikmati bersama keluarga.
Tahu nggak kalau ini bersejarah banget dulu tuh, jadi kayak Bung Karno itu sering banget makan es ini.
Minta pembuatnya itu siapa namanya?
Ya itu dia buat es krim kayak gini, akhirnya ketagihan, jadi dibikin terus deh.
Pada masanya, Es Krim Canang pernah membuka restoran yang khusus melayani pembelian es krim hasil produksinya.
Namun gempuran es krim buatan pabrik membuat pemilik menutup toko dan mengalihkan metode penjualan es krim canang dengan hanya menitipkannya pada restoran atau warung.
Kopior dan durian menjadi dua rasa favorit yang juga disukai oleh Presiden Soekarno.
Hingga kini dua rasa tersebut tetap menjadi favorit bagi para penyuka es krim canang.
Saya menikmati ini, berarti berakhir juga perjalanan saya untuk mengunjungi tempat-tempat bersejarah sekaligus alternatif wisata di kawasan Cikini, Jakarta Pusat.